7 hari jelang Hari Raya Idul Fitri, ruas jalan tol Jakarta Cikampek diprediksi akan dipenuhi pemudik yang akan menuju Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Hingga Jumat pagi, jalan masih dipadati kendaraan bermuatan besar, terutama di antrean masuk gerbang tol Cikarang Utama. Memasuki
H-7 Idul Fitri, jalur tol Jakarta Cikampek yang diprediksi akan padat dengan kendaraan pemudik yang menuju arah Jawa Barat dan Jawa Tengah ini masih terlihat lengang.
Padahal menurut PT Jasa Marga, puncak arus mudik di ruas tol menuju Cikampek diprediksi berada pada tanggal 8 dan 9 Juni ini.
Untuk mengantisipasi kepadatan kendaraan, optimalisasi penggunaan jalan dilakukan dengan menghentikan sementara proyek infrastruktur seperti jalan layang tol dan LRT di ruas tol.
Serta penyediaan sejumlah rest area fungsional dan parking bay atau lahan parkir.
Posko pengamanan dan kesehatan terpadu juga disiapkan sisi tol melalui exit gerbang tol Cikarang Barat. Produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro berada di gerbang tol Cikarang Utama Bekasi, Jawa Barat. Mutia,
Puncak arus mudik tentunya di ruas jalan tol Jakarta Cikampek, dan penghubungnya adalah ini salah satu penghubung yang paling pertama ditemui oleh para pemudik adalah gerbang tol Cikarang Utama.
Memang untuk year on year atau dari tahun ke tahun, peningkatan terjadi dari sisi kendaraan yang melaju yang tadinya sebanyak 88.345 ini menjadi sekitar
Memang tidak begitu banyak, namun ini ada terjadi peningkatan sedikit begitu.
Kemudian Eva, dikatakan memang dibandingkan juga dengan hari-hari biasa atau hari-hari normal.
Ada peningkatan sekitar 8,75% ini tentunya untuk kendaraan roda 4 yang melaju.
Namun seperti pantauan saya di Hamin 7 kali ini, di 8 Juni kali ini,
Memang kendaraan yang melaju masih didominasi dengan kendaraan-kendaraan bertonase besar begitu.
Nanti pada pukul 18 ini dari tanggal 8 sampai tanggal 9 pada pukul 23.59 akan ada himbauan.
dan sulat edaran kembali diberikan oleh kementerian pertanian
Tentunya menyambut juga puncak arus mudik begitu bahwa.
Truk dan juga kendaraan bertonase besar dilarang untuk masuk untuk ke area ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Dan untuk mengetahui Eva sedikit banyak tentang apa saja persiapan begitu.
Dan juga untuk mengawal kegiatan arus mudik dan juga arus balik di perayaan Idul Fitri tahun 2018 kali ini.
Saya sudah bersama dengan Kapolres Metro Bekasi, Kombes Pol Chandra Sukma Kumara yang akan siap berbincang dengan saya.
Selamat sore, Pak Chandra.
Pak Chandra, sedikit tentang pengamanan, kemudian apa saja fasilitas yang diberikan.
Atau pengawalan yang diberikan dari Polres Metro Bekasi begitu untuk para pemudik kali ini?
Baik, bisa kami sampaikan di sini bahwa Polres Metro Bekasi kita terbentang dari mulai kilometer 17 sampai dengan 41.
Sepanjang jalur itu kita ada 5 pos pengamanan.
Masing-masing pos kita menyiapkan ada yang namanya Satgas Lancar.
Yang mana Satgas itu bertujuan untuk
Membantu para pemudik ketika mereka mengalami masalah di jalur tersebut.
Apakah mereka ada kekurangan BBM, kemudian mungkin kendaraannya rodanya bocor ataupun kempes.
Kemudian itu bisa kita gunakan dengan sangat lancar.
Kemudian selain itu kita juga memantau dari pagi sampai dengan tadi jam 4 sore.
Ya, peningkatan arus ke arah timur ada peningkatan seperti itu.
Memang diprediksikan bahwa hari ini juga merupakan hari pertama untuk puncak arus.
Mudik terutama di ruas jalan tol sini ya Pak ya, di gerbang tol Cikarang Utama sendiri.
Antisipasinya Pak, selain dengan diadakannya Satgas Lancar begitu,
Nantinya di arus balik sendiri apakah nanti akan ada rekayasa lalu lintas begitu?
Ataupun akan dibuka gardu-gardu tol yang sebelumnya dipersiapkan sebagai gardu tol cadangan atau seperti apa Pak kira-kira antisipasi?
Kami lakukan komunikasi dengan Jasa Marga.
Jadi memang kewenangan itu ada di Jasa Marga.
Tapi kita memberikan informasi ketika memang ada sumbatan-sumbatan tertentu.
Tentunya kita akan mengefektifkan gerbang tol yang ada.
Ini kurang lebih 31 gerbang tol untuk Cikarang Utama.
Ya, kita berharap itu bisa semua dimanfaatkan.
Dalam artian bahwa sekarang kita mencoba dengan cashless.
Tahun ini kita menggunakan e-toll card itu.
Jadi memang kita lagi masa-masa pemantauan.
Tapi saya yakin bahwa dengan adanya cashless itu justru akan mempercepat.
Saya yakin seperti itu.
Oke, kemudian ketika kita berbicara tentang kenyamanan,
Tidak luput dengan yang namanya rasa aman begitu Pak ya untuk para pemudik begitu.
Dari Polres Metro Bekasi sendiri.
Mungkin untuk ada pencegahan ataupun juga ada himbauan untuk masyarakat tentunya untuk menghindari laka.
Ataupun juga keamanan dari barang-barang ataupun kendaraan itu sendiri.
kira kira seperti apa sih pak
Ataupun juga ada assessment begitu dari Polres Metro Bekasi sendiri untuk para pemudik?
Kalau untuk para pemudik, kami mengharapkan mereka harus mempersiapkan betul-betul ya.
Baik fisik pengemudi maupun kendaraannya, kondisi kendaraan.
Kemudian jangan ragu, kita sudah siapkan semua pengamanan di sepanjang jalur tol ini.
Nanti para pemudik mungkin masuk ke rest area.
Kita juga menempatkan anggota-anggota yang berpakaian preman atau yang tertutup.
Untuk mengantisipasi ketika memang ada keluhan dari masyarakat.
Ataupun ada potensi-potensi kejahatan di rest area itu.
Kita sudah mengantisipasi itu.
Jadi arus mudiknya sendiri perjalanannya.
Dan spot-spot untuk pemberhentian sudah kita siapkan juga pengamanan.
Sedikit Pak, terakhir untuk jalur alternatif sendiri jika nanti dirasa begitu padat,
Begitu di area gerbang tol Cikarang Utama.
Atau di arah Kabupaten Bekasi ini.
Jalur-jalur alternatif yang dihimbau untuk digunakan oleh para pengendara di mana saja?
Mungkin pemudik kalau memang di sini tersumbat.
Bisa keluar Cikarang Barat, nanti bisa ambil ke arah jalur Pantura.
Jadi nanti ke arah Cikarang Barat, kemudian Kedung Waringin.
Sampai dengan arah Kerawang.
Itu kita siapkan untuk para pemudik sebagai jalur alternatif.
Di sana pun juga ada pengamanan pula ya Pak ya?
Ada juga kita menyiapkan 10 pos pengamanan.
Pos pelayanan dan satu pos checkpoint.
Terima kasih, Pak Chandra.
Semoga sukses untuk rekan-rekan dari Polres Metro. Terima kasih.
Dan Eva, itu tadi bukan cuma dari pengamanan.
Dan juga untuk rasa aman dari yang diberikan oleh Polres Metro Bekasi.
Untuk para pengendara sendiri.
Namun juga untuk mengurai kemacetan begitu ada 5 parking bay.
Dan juga ada 10 rest area yang mengular di sepanjang ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Yang bisa digunakan oleh para pengendara.
Tentunya untuk kira-kira untuk tentunya mengemudi.
Agar tidak terlalu mengantri begitu.
Di gerbang tol-gerbang tol yang mengular di sepanjang ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Kita masih akan terus memantau seperti apa, Eva.
Hari ini diprediksikan adalah hari pertama puncak arus mudik.
Nanti kita akan lihat eskalasi peningkatan kendaraan yang melaju.
Di sepanjang gerbang tol Cikarang Utama.
Dan nanti kami akan kembalikan Anda untuk melihat seperti apa laporan selanjutnya.
Baiklah, kita tunggu laporan Anda selanjutnya.
Mutia Wiro Sastro melaporkan langsung dari gerbang Tol Cikarang Utama Bekasi, Jawa Barat.